Omongan Haji Sulam, emang kuping lo budak apa ya?
Eh, Tiko, gue bilangin sama lu ya. Makanya lu kalau pakai pakaian tuh yang bener, yang rapi, yang.
Yang enak dilihat orang, asal jangan ngablak-ngablak begini. Ah, mati lelaki jadi jahat ngelihat lo. Contoh tuh.
Adek lo atau suruh mana tuh? Rapi pakaiannya, enak dilihatnya, adem kalau orang lihat. Aduh, Babe.
Gimana sih kalau Atika pakaiannya kayak rumahnya tertutup gitu? Berarti
Eh, Ardun, asal tahu aja ya. Ini warga nih yang kontrak di rumah gue.
Udah protes dari kemarin. Dia kepengen pindah dari kontrakan gue kalau lu masih ngejogrok di.
Kontrakan gue. Maaf aja ya. Besok pagi lo udah mulai pindah dari rumah kontrakan gue, ya? Bang.
Maaf, maaf banget bang, jangan mendadak gitu dong. Ntar saya mau pindah ke mana, Bang? Masih nggak ada.
Di kuburan kawi-kawi masih banyak yang kosong kalau lu mau. Weh, Don, lu kalau pengen.
Toel-toel ke kuburan aja sana tuh. Pocong lu toel tuh.
Ya, bapak-bapak, saya mohon tenang ya. Jangan kepancing emosi, ntar akhirnya masalahnya jadi.
Tambah keruh nih ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, mendingan pada bubar deh. Balik ke rumah masing-masing. Biarin.
Masalah ini diselesain sama yang berkepentingan. Lagian juga kan Babe Sarmili udah datang di.
Sini. Nanti malam jadi kan rapat di kantor RW nya, Pak? Saya rasa tidak perlu lagi.
Karena Babi Sarmili sudah datang dan sudah mutusin semuanya. Bener Pak RW, saya nih udah.
Gedek banget nih sama yang namanya si Kardun. Bikin rusuh aja di kampung nih. Mendingan Kardun, lu.
Besok pagi lo out dari kontrakan gue. Cepat ya. Jangan sampai kagak lo. Iya. Untuk sementara ini keputusan.
Dari RT RW kalau Pak Kardun mesti pindah dari kampung ini.
Kalau lo kagak pindah sama gue, besok lo berarti kagak ngeliat matahari.
Juga. Udah nyampe kok, Nyampe ya. Ah, sekarang gua baru ngerti deh kenapa sebabnya si Nelan bawa kita semua ini ke yayasan anak cacat.
Itu orangnya nggak mau pakai ngomong atau nasehat. Dia maunya nih apa yang masuk di akal. Iya.
Mak. Dulu Roh juga waktu belum hamil, setiap malam, setiap habis sholat, Roh selalu tahajud dan berdoa.
Alhamdulillah akhirnya Allah melalui Cing Nelan, melalui herbalnya Roh akhirnya jadi hamil deh, Ma.
Udah gitu terus kita doa deh masing-masing, pasti dikabul.
Gitu. Siro doanya dia supaya pengen punya anaknya perempuan.
Nah, gue pengen cucu pertama ini laki-laki.
Eh, tahu-taunya kita lupa bahwa yang nomor satu itu adalah kita nih supaya sehat dan selamat.
Iya, Mak. Maafin Roh.
Roh ngerasa rasanya Roni paling berhak atas kehamilan ini.
Dan Roh juga ngerasa bahwa Allah hanya sayang sama Roh aja.
Sehingga jadi begini.
Lan.
Alhamdulillah, akhirnya empok sama emak hatinya juga terbuka sekarang.
Nih nggak ribut-ribut lagi kan kalau misalnya adik Joni itu laki atau perempuan.
Kagak masalah, yang penting sehat.
Leher sempurna dan tidak kurang satu apa pun.
Tapi kalau misalnya Joni berharap nih, adik Joni laki-laki nggak apa-apa kan?
Boleh dong, John. Berharap boleh-boleh aja. Masa berharap dilarang?
Aduh, Babe bagaimana sih? Itu si Mongki pakai dilepasin segala, pakai dikasih ampun.
Mestinya Babe abisin aja, nggak usah dikasih ampun, Babe.
Tahu kagak sih, hati Atika nih sakit banget udah dilecehin sama si pesek.
Emang lu kagak dengerin apa kata omongan Haji Sulam tadi, ah?
Ya dengerin sih. Emang kenapa?
Ya salam. Kalau lo dengerin, ah, kenapa lo sekarang masih mare-mare sama Babe?
Berarti lu tadi kagak ngedengerin omongan Haji Sulam. Emang kuping lu budak apa ya?
Makanya lu kalau pakai pakaian tuh yang bener, yang rapi, yang enak dilihat orang.
Lelaki jadi jahat ngeliat lo.
Contoh tuh adek lo atau suruh mana tuh.
Rapi pakaiannya, enak dilihatnya, adem kalau orang lihat.
Aduh, Babe, gimana sih kalau Atika pakaiannya kayak rumahnya tertutup gitu?
Berarti Atika tidak mensyukuri pemberian Allah.
Aduh, Tike, lu ngapa sih ah? Ngomong bolak-balik begitu, omongan lu terbalik-balik begitu lu ah.
Sama yang otak lo ah.
Ih, Babe gimana sih? Atika pan seksi.
Jadi harus diliatin dong.
Tadi tutup-tutup rapet kayak lepet.
Astagfirullahaladzim.
Tika, Tika, lu nih, lu korban model lu tau gak lu?
Udah dah, lu jangan pakai gitu-gituan lagi.
Udah sering banget gua bilangin lu jangan pakai begitu-gituan.
Masih pakai baju yang begituan aja.
Tika, lu tau gak? Ah?
Yang kijang di Monas itu?
Kalau dia tuh ngeliat sesama temen-temen kijangnya juga, dia malahan demen, malahan girang.
Kalau lu kan lu manusia, beradab, punya akhlak.
Berisik berisik kalau dibilangin aja berisik berisik lu.
Mertua, ada apaan sih?
Eh, ada ikan dolphin nyender. Eh, lu ngapain di situ ah?
Pergi, pergi, pergi, sana pergi, pergi ya.
Nemuin calon bini, siapa yang mau? Anakku kagak bakalan mau sama lo.
Nih, jelek lu. Eh, udah masuk, masuk, masuk aja. Masuk ah, ngapain?
Gimana sih?
Ini Bari.
jadi gue yang bawa belanjaan lo kan
Ditungguin malah masuk.
Lu dateng waktunya nggak tepat sih, Mut.
Emang ada apaan sih?
Iya, habis gebukin si Kardun.
Gila itu Kardun.
Itu satu kampung udah pengen ngabisin si Kardun.
Asal lu tahu tuh.
Si Tika juga ikut ikutan.
Kurang ajar deh berani ngelecehin Atika.
Ayo kita hajar si Kardun.
Enak aja Tika dicoel-coel sembarangan aja.
Eh, si Kardun udah diusir dari kampung ini.
Diusir kan belum datang gue.
Nggak aci nih berantemnya dah.
Kalau lu pengen cari keributan, Mut.
Gua cukup ngedoain aja dari sini dah.
Nangis mulu kasihan tuh si Daus.
Nih, tadi di situ deh ada tuh.
Tadi emak udah ketemuin.
Gimana kalau nama depannya tuh?
Boleh-boleh aja, Mak.
Tapi kalau anaknya perempuan.
Roh pengen nama depannya pakai Halimah.
Bagus, bagus tuh hatinya, hatinya.
Artinya sopan dan lembut.
Jadi tinggal nambahin aja tuh tengahnya sama belakangnya.
Waduh, kompak banget nih berdua.
Iya nih, Lam.
Kita nih berdua lagi cari-cari nama nih buat jabang bayinya si Rob.
Makanya nih kalau anaknya laki-laki itu tugas gue.